Pesawat Lion Air JT610 yang mengangkut 189 penumpang dan kru yang jatuh menggunakan pesawat Boeing 737 MAX 8.
Berdasarkan situs Boeing, spesifikasi 737 MAX 8 ini memiliki kapasitas tempat duduk 162 hingga 178 kursi dengan maksimum kursi mencapai 200.
Panjang pesawat sendiri mencapai 39,52 meter.
Sementara untuk lebar sayap mencapai 35,9 meter.
Berdasarkan situs resmi dari Lion Air, Boeing 737 MAX 8 bisa terbang lebih lama tanpa mengisi bahan bakar mencapai 7 jam 30 menit.
Jenis 737 MAX 8 merupakan pesawat Boeing pertama yang memiliki fitur double winglet.

Dan penumpang yang naik pesawat ini memiliki kesempatan untuk membawa bagasi lebih banyak.
Lion Air merupakan maskapai pertama di Indonesia yang mengoperasikan Boeing 737 MAX 8.